Kita awali informasi ekonomi hari ini dari penutupan nilai tukar rupiah.
Melemahnya mata uang Garuda turut didorong oleh menguatnya dolar Amerika.
Setelah hasil positif dari sejumlah data-data ekonomi Amerika.
Serta kenaikan the Fed Fund Rate di tengah tensi perang dagang dan konflik geopolitik Suriah mereda.
Indeks harga saham gabungan pada penutupan Kamis lalu mencapai titik terendah pada tahun ini.
Ya, meski dinilai wajar, analis memperkirakan tren pelemahan masih berlanjut setidaknya hingga akhir bulan.
Direktur Penilaian Perusahaan Bursa Efek Indonesia Samsul Hidayat.
Menilai anjloknya perdagangan efek disebabkan sentimen yang terjadi di Amerika Serikat.
Sementara analis saham 52 Group, Jimmy Dimas menjelaskan faktor dalam negeri juga mendorong pelemahan IHSG.
JP melihat adanya switching dari pasar saham menuju pasar obligasi untuk mengamankan portofolio.
Adanya switching dan peluang profit taking membuat investor asing mengubah mata uang dari rupiah ke dolar. Anjlok sangat pada IHSG.
Beberapa kebijakan pemerintah Amerika Serikat seperti penetapan kenaikan tarif impor barang Tiongkok.
Dan rencana kenaikan suku bunga The Fed.
Menjadi sentimen negatif terhadap perdagangan efek.
Bagian dana juga keluar dari beberapa negara dan kita lihat bahwa Indonesia, dari sisi currency-nya Indonesia juga tertekan.
Di mana dan ini nggak hanya di Indonesia, artinya hampir di even hard hard currency lainnya juga mengalami tekanan yang cukup besar.
Dan bagi sebagian investor mungkin yang foreign mereka melakukan rebalancing dari sisi posisi portfolio mereka.
Dan salah satunya di Indonesia.
Terjadi rebound lagi posisinya dan saya kira investor mulai masuk lagi ke Indonesia karena akan ada rebalancing dari sisi kita punya harga saham.